Polda Metro Jaya melarang kegiatan takbiran keliling pada malam takbiran.
Karena berpotensi menyebabkan kerumunan dan melanggar protokol kesehatan.
Polisi akan mensterilisasi jalanan ibu kota dari konvoi dan kerumunan takbiran keliling.
Mulai Selasa malam, Polda Metro Jaya akan melakukan antisipasi kegiatan takbiran di jalan raya.
Kegiatan ini akan dilakukan mulai tanggal 10 Mei hingga 17 Mei.
Polisi akan melakukan pengamanan di beberapa titik di wilayah DKI Jakarta.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Yusri Yunus mengatakan.
Polda Metro Jaya akan melakukan filterisasi terhadap masyarakat yang akan melakukan takbiran keliling.
Jika ditemukan adanya konvoi atau kerumunan takbiran keliling di jalan,
Mereka akan ditindak tegas dan diminta kembali ke rumah masing-masing.
Hal ini guna mencegah kerumunan massa yang dapat menyebarkan virus COVID-19.
Dari mulai bundaran Senayan ini sampai dengan Harmoni nanti di sana.
Kita jaga di masing-masing perempatan, kita filter.
Jadi filter itu, difilterisasi itu hal-hal yang kita sekarang targetnya adalah takbir keliling.
Apabila ada yang upaya untuk melakukan takbir keliling.
Akan kita cegat dan kita pulangkan.
Kita cegat dan kita pulangkan.
Di wilayah hukum Polres masing-masing.
Baik utara, barat, timur, tengah, ulangi, selatan, pusat, Depok, Bekasi, Tangerang.